Tapi tadi memang banyak tantangan, tapi yang jelas kami memang ke arah sana, Mas.
Dan memberi pengetahuan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Selalu. Terima kasih, dokter. Terima kasih, Anita.